Anda masih bersama kami di After 10 dan kita ke informasi dari dunia ekonomi dan bisnis.
Di mana Perum Bulog menyatakan utang pemerintah kepada perseroan mencapai 1,27 triliun rupiah hingga periode 17 Mei 2020.
Jumlah utang pemerintah tersebut berasal dari kegiatan pelepasan stok beras turun mutu.
Ketersediaan pasokan dan stabilisasi harga serta penyaluran cadangan beras pemerintah untuk bencana alam.
Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso menjelaskan utang pemerintah kepada Bulog secara keseluruhan mencapai 1,27 triliun rupiah. Undangan Sekretaris Jenderal nomor PW 06339.
Ia menilai utang tersebut telah mengganggu aliran kas perusahaan.
Mengingat pada 2021 Bulog diprediksi harus membayar beban bunga 1,3 triliun rupiah.
Sebagai informasi, Perum Bulog per 30 April 2021 berhasil membukukan laba 91 miliar rupiah.
Dengan total aset mencapai 21,6 triliun rupiah. 14 triliun lebih lah hutang kita.
BUMN pangan itu tercatat memiliki utang 14,5 triliun rupiah yang berasal dari pinjaman bank BUMN.
Total piutang pemerintah kepada Perum Bulog sampai dengan bulan Mei 2022.
Sebesar 1,279 triliun rupiah.
Mengingat pencairan piutang pemerintah kepada Perum Bulog sangat penting dan berdampak pada pengolahan arus kas perusahaan.